Pemerintah kembali memperpanjang masa
Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat.
Atau yang lebih dikenal dengan PPKM level 4.
Di 95 kabupaten kota se-Jawa Bali.
Sementara itu, pelonggaran ke level
Dilakukan di 33 kabupaten kota di Jawa dan Bali.
PPKM ini akan diberlakukan mulai 26 Juli hingga 2 Agustus mendatang.
Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Menerangkan bahwa pengambilan keputusan PPKM level 3 dan 4 ini.
Dikaji berdasarkan tiga faktor utama.
Yang pertama adalah laju penularan kasus.
Yang kedua adalah respon sistem kesehatan berdasarkan panduan WHO.
Dan yang terakhir adalah indikator kehidupan sosial ekonomi.
Di tengah masyarakat.
Adapun sejumlah pelonggaran dalam PPKM level 3.
Di antaranya adalah industri ekspor esensial.
Yang kembali beroperasi dalam pengaturan dua shift per hari.
Lalu pasar rakyat.
Serta pusat perbelanjaan atau mal.
Selain itu, tempat ibadah juga kembali dibuka.
Lalu restoran yang juga diperbolehkan makan di tempat selama 20 menit.
Dan yang terakhir adalah resepsi pernikahan.
Dengan undangan 20 orang tanpa makan minum dalam acara resepsi.
Adapun 33 daerah yang turun.
Di antaranya seperti Kabupaten Serang,
Lebak, Sukabumi, Cirebon, hingga Tasikmalaya.
Pelanggaran terhadap aturan ini akan kami tindak dengan tegas.
Misalnya industri yang tidak memenuhi ketentuan.
Kami akan peringatkan.
Kalau tidak, kami akan beri sanksi, mereka berhenti berproduksi.
Tentunya semua itu dilakukan secara persuasif.
Karena ini dari kita untuk kita.
Dan apa yang kita lakukan ini akan menyelamatkan juga semua kita.
Inilah adalah tanggung jawab kita semua.
Dan penanganan varian Delta ini bisa dapat ditangani dengan baik.
Dan ekonomi rakyat kecil bisa berjalan.
Itu berpulang pada kita semua.